Maksudnya apa coba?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
Gue tetap harus ingatin ke lo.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
kalau sudah dikirimkan pak haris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

Apa sebenarnya yang disembunyikan Bu Lydia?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

Kamu gak akan tergantikan di hati.
Aku.
Aku nanya diem aja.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

Kapan IP semester kemarin.
Rekapan IPS semester kemarin.
Bukannya udah keluar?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
Jumlah SKS-nya, terus gue mau ambil.
Mata kuliah apa yang harus gue ulang gitu.
Masuk ke dalam karena.
Di sini aja, Put. Nanti gue yang cek.
Di dalam ya.
Kamu kenapa sih, Putri Usus Goreng?
Kalau kamu gak kenapa-napa.
Kenapa sekarang kamu diemin aku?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
Kamu gak sama aku, tapi sama ibu.
putri usus goreng
Putri usus goreng.
Jujur dong sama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
Jadi nggak mungkin kalau nggak ada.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
Ini semua terjadi setelah aku ninggalin kamu.
Sebentar sama papa.
Jadi pasti papa ngomong sesuatu sama kamu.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
Gue gak mungkin cerita ke pangeran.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
Dan nanti malah hubungannya sama Om Alex.
Bisa makin buruk.
Kamu bisa cerita kok sama aku.
Putri usus goreng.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
Kepikiran terus apa yang dilakuin Pak Haris dan timnya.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
Orang-orang pasti tertuju curiga sama aku, bukan Alex.
Karena Alex itu kan karyawan biasa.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
Pak Haris dan timnya datang lagi, Bu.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
Perusahaannya ada kaitannya dengan Pak Baskoro dan Antonio.
Apalagi dulu Bu Lydia adalah sekretarisnya Pak Jaka.
Bu Lydia.
Pasti sudah tahu semuanya.
Tinggal kita tunggu saja.
Apakah Bu Lydia mengakuinya?
Setelah bukti-bukti yang sudah kita dapatkan semuanya.
apakah ibu lydia bisa menangani baskoro
Saya usahakan, Pak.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
Setelah saya dan tim mendatangi kantor legalnya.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
Kalau ternyata apa yang menimpa perusahaan suaminya.
Dulu ada kaitannya dengan Bu Lydia. Saya akan coba.
Bertemu dengan Lydia, Pak. Ya, Pak.
Sampai jumpa.